Baiklah, setelah viral di media sosial, perempuan yang terlibat insiden di masjid di kawasan Bukit Sentul.
Kabupaten Bogor menjalani tes kejiwaan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ya, perempuan itu pun telah resmi diadukan ke polisi oleh pihak pengurus masjid.
Seorang wanita yang sempat menimbulkan kegaduhan di Masjid Al Munawaroh Sentul Bogor.
Minggu sore diamankan polisi.
Ia dirujuk ke Rumah Sakit Kramat Jati untuk diperiksa kondisi kejiwaannya.
Suami yang diperiksa bersama tiga saksi lainnya mengaku.
Istrinya memiliki riwayat penyakit gangguan kejiwaan.
Hal ini juga dibenarkan oleh pihak RS Polri.
Dilansir detik.com, berdasarkan pemeriksaan awal oleh tim dokter,
Wanita tersebut mengidap penyakit skizofrenia tipe paranoid.
Orang yang menderita penyakit ini sering mengalami ketakutan.
Dan biasanya diikuti oleh halusinasi seperti suara atau hal lainnya.
Yang dianggap ada tetapi sebenarnya tidak ada.
Karena kondisi yang masih progresif,
Pelaku ditempatkan di ruangan khusus di RS Polri.
Serta terpisah dengan pasien lainnya.
Pasca kejadian, pihak pengurus masjid bersama tim pengacara.
Melaporkan pelaku kepolisian pada Senin malam.
Pelaku dianggap telah memfitnah pengurus masjid.
Karena sebelumnya pelaku mengaku marah-marah.
Karena mendapatkan informasi jika suaminya akan menikah lagi di masjid tersebut.
Hari ini saya melaporkan satu dugaan fitnah terhadap DKM Al-Munawaroh Sentul City.
Yaitu pelaku kemarin mengatakan bahwa ada terjadi pernikahan.
Atau akan terjadi pernikahan di DKM di Masjid Al-Munawaroh Sentul City.
Nah, itu tidak benar dan sudah kami laporkan bahwa itu.
Sebuah fitnah.
Dewan Masjid Indonesia mengutuk keras kejadian yang membelit pelaku.
DMI meminta polisi dapat mengusut kasus ini hingga tuntas dan transparan.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia MUI meminta agar polisi memproses hukum.
Apabila terdapat unsur kesengajaan.
MUI juga mendesak agar pelaku segera menyampaikan permohonan maafnya.
Ke seluruh umat Islam di Indonesia.
Meski begitu, baik DMI dan MUI sama-sama mengajak masyarakat muslim khususnya.
Agar bijak dan tenang menanggapi.
Tapi syukur alhamdulillah, persoalannya kan sudah ditangani oleh pihak kepolisian.
Dan MUI meminta supaya masalah ini tidak diperbesar ya.
Supaya ada ketenangan dalam kehidupan beragama, bermasyarakat di negara kita.
Yang kita cintai ini.
Sebelumnya, video wanita mengamuk sambil membawa masuk hewan peliharaan ke dalam masjid.
Hal ini pun ditanggapi beragam oleh warganet.